Pilpres kalau hanya melihat hasil pengumuman KPU tadi malam, itu mungkin ada yang mengatakan selesai, tapi itu belum selesai.
Jadi masih ada jalan ke Mahkamah Konstitusi dan kami dari tim hukum sudah siap.
Dan tadi dikatakan oleh Pak Ganjar, mungkin besok, mungkin Sabtu akan mendaftarkan permohonan PHPU kami ke Mahkamah Konstitusi.
Karena Mahkamah Konstitusi lah benteng terakhir, ya, penjaga konstitusi, dan kita memang menuntut keadilan konstitusional ya, dalam proses ini.
Saya tidak ingin menguraikan apa pun ya dari apa yang akan kita ajukan dalam permohonan kami.
Tapi kesempatan Anda semua untuk mengajukan pertanyaan.
Kepada Pak Ganjar, mungkin juga pada Pak Mahfud.
Dan kalau ada hal-hal yang teknis mungkin kami akan bisa memberikan jawaban.